Sebuah truk pengangkut kertas terbakar di ruas jalan tol Jakarta Cikampek Jumat pagi.
Akibat kebakaran ini kemacetan terjadi di kilometer 22 hingga 17 ruas tol Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Dalam video amatir terlihat api membakar truk sekitar pukul 5 Jumat pagi.
Supir truk Endang Suryana mengaku tidak mengetahui pemicu kebakaran.
Truk ini bermuatan 25 ton rol kertas diangkut dari wilayah Cilegon menuju Cikampek.
Saat mobil melaju, tiba-tiba api berkobar dari kertas dan merembet ke seluruh badan truk.
Akibat kebakaran ini kemacetan terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Pihak Jasa Marga sempat mengalihkan arus lalu lintas menuju jalur arteri.